Nyokapnya Mel atau Om Alex? Linda. Ah, iya, Bu. Pak Alex nggak balik kantor?
Udah malam gini, Pak Alex nggak mungkin kembali ke kantor, Bu.
Tadi siang saya dengar.
Anaknya Pak Alex itu ngalamin kecelakaan sama pacarnya.
Saya baru dengar.
Kamu tahu kabar anaknya Pak Alex?
Saya juga nggak tahu, Bu, gimana keadaannya.
Semoga anaknya Pak Alex baik-baik aja.
Yaudah kalau gitu Bu Nawang.
Saya duluan ya.
Saya juga mau pulang.
Saya angkat telepon dulu ya.
Duluan aja gak apa-apa.
Yaudah kalau gitu saya duluan ya, Bu.
Lydia, kamu baik-baik aja kan?
Sekarang gini, kamu tenang ya.
Aku mau ke rumah kamu sekarang.
Tapi aku minta share loc rumah kamu.
Kasian ya Lydia.
Pasti dia mikirin masalah Rizky.
Yang ada kondisi badannya jadi drop.
Biasanya juga gue yang mutusin. Bodoh amat. Yang penting sekarang lo rasain aja gimana rasanya diputusin.
Ogah, harusnya gue yang mutusin lu.
Jadi lo emang mau kita beneran putus?
Bukan itu maksud gua.
Ya udah, sekarang kita putus.
Eh, lu tuh kenapa sih?
Sedikit-sedikit ngancemnya putus.
Pokoknya gue gak mau tahu, gue gak mau putus.
Enak aja, apalagi lu ceweknya.
Bukan gitu maksud gue.
Gue udah gak mau denger lagi penjelasan dari lo.
Sekarang kita udah putus.
Cit, Citra.
Shut up. Gue ngerti kok.
Nyetir gue.
Kita mau datang bareng, gue yang nyetirin.
Ini enggak malah mau pergi sama Atta berdua nempel.
Bener dikit kenapa sih?
Lagian gue tuh tadi udah mau sampe.
Karena lo juga harus putar balik lagi.
Ya lagian lo lama, padahal kan gue udah share loc.
Excuse me, sekarang lo nyalahin gue.
Lo tau gak Jakarta kalau after office hours macetnya itu kayak apa?
Karena gue tahu kita bakal telat, jadi gue penasaran kondisi Mel kayak apa.
Ya, Om Raymond masih belum bisa mastiin kondisinya Mel.
Karena katanya Mel masih belum bangun sampai sekarang.
Gue juga tanya Om Raymond soal pangeran.
Om Raymond bilang pangeran selalu dampingin Mel.
Ya of course pangeran harus dampingin Mel terus.
Kalau misalnya pangeran gak dampingin Mel, pasti papahnya Mel bakal ngamuk banget.
Bisnis papanya pangeran bakal jadi taruhannya.
Kapan sampainya sini?
Satu permasalahanku sama Nawang belum selesai.
Sekarang timbul masalah baru.
Gara-gara ulah pangeran.
Aku gak akan biarin masalah ini menghancurkan perusahaanku.
Aku harus bikin pangeran untuk bisa bertanggung jawab sama Mel.
Dan proyek-proyekku akan tetap bisa jalan dengan baik.
Kayaknya aku harus hubungin Lydia.
Hanya Lydia orang yang bisa bantu aku untuk nyelesain masalah.
Lo baik-baik aja kan?
Syukurlah kalau gitu.
Tadi Gio ngasih tahu kalau lu tabrakan. Gimana kejadiannya?
Gue mau ke toilet bentar ya.
Kamu tidak usah keluar.
Di sini juga ada toilet.
Tapi saya sekalian mau beli makanan.
Kasian Gio sama Atta belum makan dari tadi.
Gue pingin banget bisa keluar sebentar.
Buat nenangin diri.
Kita mau ngeliat kondisinya Mel.
Mel, what happened to you?
Gue sama Vanyo udah dateng.
Gue gak nyangka kondisi lo.
Bakal separah ini.
Bener-bener gak nyangka lo harus gimana pas kecelakaan itu.
Lo harus kuat ya, Mel.
Gue bakal ada di sini buat.
Loh.
merempuan aku lebah aja
serius ya hebat

merempuan ku tekanku

seperti kita tidak makan
Lo pasti berat banget ninggalin pangeran di rumah sakit.
Tapi sebaiknya lo jangan ketemu sama pangeran dulu ya.
Karena di situasi kayak gini, gue gak mau lo kena masalah sama bokapnya Mel atau Om Alex.
Nanti kalau gue dapat kabar dari rumah sakit, gue langsung kabarin lo ya.
Lo masuk gih. Istirahat. Lo pasti capek.
Gue cabut ya.
Lo udah hubungin nyokap lo belum?
Karena tadi Tante Lydia sempat WA gue, dia nyariin lo.
Gue belum siap buat hubungin nyokap gue.
Ternyata Rizky masih berat untuk menghubungin mamanya.
Sementara gue masih belum fokus untuk bantuin masalah mereka.
Gue masih kepikiran banget sama batu.